Ke mana bapaknya? Kabur ya? Kasian banget ya. Emang zaman sekarang banyak laki-laki nggak bener. Mas.
Apa pun yang dilakukan oleh suami saya, biar Allah aja yang mencatat dan membalas perbuatannya.
Dengan setimpal. Ya udah, kalian pasti pada lapar kan? Ayo makan dalam. Saya bayarin. Ayo. Makasih ya, Pak.
Jalannya nggak bisa sendirian, Cynthia. Oh ya, aku salut banget sama acting kamu tadi pas lagi.
Di meja makan. Bagus banget acting kamu. Keren ya acting aku. Siapa dulu dong? Cynthia. Tapi Tapi apa sih? Udah nggak ada tapi-tapian.
Pokoknya aku tinggal di rumah ini. Reno dan bodyguardnya datang ke rumahku untuk mau mengambil.
Sampel darah aku.
Mereka mau melakukan tes DNA ulang. Dan rumah ini adalah yang paling aman bagi aku.
Untuk bersembunyi dari Reno. Karena Reno nggak akan berpikir kalau aku bersembunyi di rumah ini.
Dan yang lebih penting lagi, sekarang aku bisa dekat sama kamu dan juga anak aku.

itu upahnya sepuluh ribu dari saya
Nah, kalau setiap hari itu bisa 10 kali.
Nah, itu 100 ribu.
Tapi saya boleh mulai kerjanya besok atau lusa nggak ya, Pak?
Tadi cari kerja, sekarang malah ngundur-ngundur waktu.
Kamu mau kerja enggak sih?
Saya mulai kerja hari ini.
Kalau gitu, antarkan barang-barang pesanan saya ini ke pembeli-pembeli.
Dan sekalian alamatnya ada kok di notanya.
Ntar tunggu saya ambil.
Aduh, tadi Siti suruh aku pulang cepet lagi.
Aku butuh pekerjaan ini.
Berarti aku harus pulang dulu, terus anterin paketnya.
Siti makasih ya.
Ini sekarang aku berangkat dulu ya, Bel ya.
Buat Syifa.
Tapi Siva pakai masker dulu.
vier di distribusi union saya jadi orang baru
Gavin menemui dia.
sana k symmetrical batu

aku gak boleh ketahuan sama reno
Aku
sifat tunggu dulu ya
Syifa tunggu dulu ya.
Ya, ada perlu apa ya?
Ini, Bu, ada pengiriman barang dari Pak Junet.
Kamu ini kerjanya gimana sih?
Saya itu udah nungguin dari tadi.
Saya butuh barang ini secepatnya.
Kenapa baru diantar sekarang?
Tadi saya harus jemput anak saya dulu.
Itu bukan urusan saya.
Kalau kamu mau kerja.
Jangan banyak alasan.
Kamu ini udah nganternya telat.
Masih minta bayaran.
Perjanjiannya, barang ini akan diantar dalam waktu
tapi kamu udah telat
Lapar kan?
Kita makan dulu di sini ya.
Aku.
kita makan dulu disini ya
aku sama syifa memang belum makan
Sebaiknya kami makan dulu sebelum balik lagi ke warung.
Pasti dia udah kelaparan.
Ini kan Mbak yang tadi ngantar barang-barang ya?
Kasihan banget anaknya ya.
Harusnya tuh dia di rumah, Mbak.
Main di rumah.
Emang ke mana bapaknya?
Kasian banget ya.
Emang zaman sekarang banyak laki-laki nggak bener.
Apa pun yang dilakukan oleh suami saya.
Biar Allah aja yang mencatat dan membalas perbuatannya dengan setimpal.
Kalian pasti pada lapar kan?
Kamu kerja bawa-bawa Siva? Dia kan lagi sakit, masa kamu bawa ke mana-mana sih? Aku kira tuh kamu.
Biar Siva sama aku, dia kan bisa aku bawa ke salon.
Siti, aku gak mau bergantung terus sama kamu.
Setiap orang itu harus bisa mengatasi masalahnya masing-masing.
Begitu juga dengan aku.
Jadi aku gak mau terus-terusan nyusahin kamu.
Kamu lap dulu ya sayangnya badannya ya.
Bel, kenapa kamu gak coba temuin Reno aja sih?
Ya minimal kan kamu bisa minta tolong dia untuk carikan kerjaan buat kamu.
Aku gak bakal minta tolong sama mereka atau siapa pun.
Karena aku ingin melupakan masa lalu aku.
Masa mau kamu bawa-bawa terus setiap hari?
Kamu kenapa sih?
Dan suruh aku kembali ke Reno.
Itu kayak ngebuat aku.
Kamu ingin sekali aku sama Syifa pergi.
Kamu tenang aja.
Aku akan bawa Syifa pergi kok.
Maksud aku bukan gitu.
Aku gak akan pernah paksa kamu untuk ketemu sama Reno lagi.
buat saya disemua ini
esok sama dia